Pada masa liburan panjang akhir tahun.
Jasa Marga kembali melakukan pembatasan.
Jam operasional truk tahap 2 pada Jumat mendatang.
Sebelumnya pada tahap awal sudah dilakukan pada liburan Natal.
Hal ini untuk mengurangi lonjakan jumlah kendaraan.
Pada puncak arus liburan nanti?
Pada tahap 2 kali ini,
Pembatasan jam operasional truk akan berlaku.
Pada Jumat 29 November.
Tepatnya pada pukul 00 tanggal 29 hingga tanggal 30 Desember.
Namun Menteri Perhubungan juga menghimbau.
Pembatasan jam operasional truk dapat diperpanjang.
Hingga tanggal 1 Januari 2018 pukul
Rencana pembatasan angkutan berat, angkutan barang.
Dimulai nanti malam jam.
Sampai tanggal 29 sampai dengan tanggal 30.
Tetapi kemarin himbauan dari Pak Menteri.
Rencananya akan diperpanjang.
Tanggal 31 dan tanggal 1 Januari.
Truk angkutan ini, Mas.
Kecuali angkutan sembako, BBM, dan sayur mayur.
Itu bisa melintas.
Pembatasan berlaku khusus untuk truk bersumbu 3.
Seperti truk kontainer atau truk pengangkut barang.
Untuk truk pengangkut bahan bakar dan makanan pokok.
Tetap diperbolehkan melintas.
Sementara itu di Bandung,
Satuan Lalu Lintas Polrestabes Bandung.
Akan melakukan rekayasa lalu lintas.
Untuk mengantisipasi kemacetan.
Pada malam pergantian tahun baru 2000.
Sebanyak 700 personel gabungan.
Akan diturunkan untuk melakukan penjagaan.
Pergantian malam tahun baru.
Selalu identik dengan kemacetan.
Karena banyak warga dan wisatawan.
Yang turun ke jalan untuk merayakan malam pergantian tahun.
Untuk mengantisipasi kemacetan,
Satuan Lalu Lintas Polrestabes Bandung.
Akan melakukan rekayasa lalu lintas.
Dan menyediakan kantong parkir.
Disiapkan tentunya di jalur Dago, itu di lokasi-lokasi.
Yang berada di sepanjang jalur Dago.
Kemudian di Jalan Rio juga sama.
Di lokasi-lokasi outlet itu tempatkan kantong parkir.
Namun untuk masyarakat biasanya banyak.
Juga yang berparkir kendaraan di pinggir jalan. Nah, itu nanti.
Kita juga akan lakukan barrier ya.
Banyak yang parkir di jalan. Ada tiga tempat yang
Masyarakat. Rencananya beberapa jalan akan
Rekayasa lalu lintas.
Taman Sari, sementara pengguna Jalan Asia Afrika.
Akan melewati jalan ini, sebaiknya
Anda mencari jalan alternatif lain.